Hujan dengan intensitas tinggi selama lebih dari 2 jam yang mengguyur Pacitan, Jawa Timur.
Sabtu dini hari mengakibatkan 4 tiang penyangga kabel listrik milik PLN.
Di Desa Jatigunung, Kecamatan Tulakan, Pacitan, roboh.
Tak hanya menutup hampir seluruh median jalan,
Tiang penyangga kabel listrik yang roboh ini juga mengakibatkan
Lebih dari 300 rumah di Desa Jatigunung mengalami pemadaman listrik.
Waktu ambruk jenengan di mana? Di depan pintu di situ. Terus Sempat ada yang melintas gitu ya? Depan rumah. Ada yang melintas di.
Sementara itu, hingga Sabtu siang petugas PLN dibantu warga.
Terus berusaha mengevakuasi material tiang penyangga kabel listrik yang melintang di jalan.
Karena intensitas hujan yang lumayan tinggi tadi malam.
Menyebabkan beberapa tiang listrik di sini roboh.
Ada sejumlah 4 yang roboh dan yang satu masih berdiri tapi sudah kondisinya patah.
Petugas pun
Mengimbau warga agar lebih berhati-hati melintas saat hujan deras turun.
Karena adanya potensi terjadinya tanah longsor.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.